Satu makalah harus kalian kerjakan berdua.
Ibu lihat Troy dan Sabrina seperti kucing dan tikus.
Supaya kalian akur kembali.
Ibu ingin kalian mengerjakan makalah ini berdua.
Enggak, saya bisa sendiri, Bu.
Nggak mau bareng dia.
Belajar mulu, udah pinter juga.
Bu, sudah belanja, Bu?
Oh, udah, tadi si Bibi yang ke supermarket.
Si enak punya pembantu.
Kalau saya sih susah cari pembantu.
Ayahnya Sabrina itu cerewet banget, Bu.
Cari pembantu itu harus yang bersih, yang rapi, yang tahu tata krama.
Gak kayak suami ibu. Saya lihat tuh cuek banget dan juga akrab sama anaknya.
Kalau Sabrina itu takut sama ayahnya, Bu.
Jangan kata dibentak, apalagi dipelototin.
Ayahnya mendehem aja, dia udah gemeter.
Tapi justru itu lebih enak, Bu. Gak kayak anak saya.
Anak saya tuh gak ada takutnya sama papanya.
Papanya tuh udah kayak temen aja sama dia.
Itu bagus. Jadi kelihatan sekali keluarga yang harmonis.
Gak sepi kayak kuburan.
Iya sih, tapi rumah berantakan kayak kapal pecah.
Walaupun ada pembantu tetap aja percuma.
Papahnya Troy sama Troy tuh sukanya ngeberantakin aja.
Yang repot saya sendiri jadi sama si Bibi.
Kalau ibu kan enak, anaknya suka bantu-bantu.
Walaupun nggak ada pembantu, tetap rumahnya bisa rapi.
Iya juga sih, tapi saya lebih senang kalau anak saya seperti anak ibu.
Iya, tapi saya malah jadi was-was kalau dia bergaul sama teman-temannya, Bu.
Takut terjerat narkoba.
Saya tuh baru bisa tenang kalau Troy sampai di rumah.
Kalian mau ke mana?
Dia masih marah tuh sama lo.
Gue udah ceritain sih semuanya.
Kalau misalnya lo tuh udah ngerjain si Sabrina.
Tapi emang dianya aja yang belum yakin.
Kayaknya lo mesti ngerjain dia dengan cara yang lebih ekstrim lagi.
Kalau perlu di depan dia.
Nanti baksonya diantar aja ya. Oh, iya. Mbak, baksonya.
Oh iya.
bensu ini bensu
Wah, udah tambahin tetelannya. Oh.
Gue kerjain juga nih.
Soal? Boleh, Mbak.
Saya anterin. Iya.
Apa muka lu? Kayak kuah bakso, demek.
Waktunya kan udah mepet banget nih.
Sementara tim kita belum kompak.
Emang kenapa? Lo takut?
Takut sih enggak.
Kita bisa kalah, Troy.
Segala nangke bubur lu takutin.
Lu udah baikan lagi sama Dian?
Kalau lu mau, sikat aja.
Berantem mulu gue sama dia.
dia pikir gue gak liat kamu
Ini semua adalah organ yang berada di dalam tubuh kita.
Apa kalian semua sudah mengerti?
Apa ada pertanyaan lain?
Kalau tidak ada pertanyaan lain.
Praktek hari ini kita tutup.
Tapi jangan lupa ya.
Besok kalian harus membuat makalah.
Kamu jangan bohong ya, Troy.
Tadi ibu melihat kamu dengan sengaja.
Mengikat tali sepatu Sabrina, kan?
Supaya Sabrina jatuh.
Praktek hari ini selesai.
Tapi kalian semua.
Harus mengerjakan makalah.
Dari hasil praktek hari ini.
Dan satu makalah.
Harus kalian kerjakan berdua.
Supaya kalian akur kembali.
Ibu ingin kalian mengerjakan makalah ini.
Enggak.
Saya bisa sendiri, Bu.
Gak mau bareng dia.
Tidak ada alasan.
Untuk yang lain,
Kalian bisa mencari pasangan masing-masing.
Sekarang kalian boleh bubar.
Daripada mesti ngerjain.
Dunia. Dan buat gue juga, lo cowok paling jahil sedunia. Jadi lo
Semua orang juga sakit hati kalau dijailin.
Gue nggak peduli.
Lu bukan hanya jahil.
Lu bukan aja belagu.
Lu sengaja tuh ngomong sama temen-temen.
Kalau gue naksir sama lo.
Terus lu pamerin nih SMS gue.
Mudah-mudahan lo bisa ngerasain bagaimana sakitnya perasaan cowok.
Kalau dipermalukan di depan umum.
Denger ya, Troy.
Mudah-mudahan lo juga akan ngerasain.
Gimana perasaan cewek?
Kalau dijailin dan dipermalukan di depan umum. Ngerti?
kan ga ada very it